Jelang 3 tahun pemerintahan Jokowi JK, beberapa hasil survei terkait kinerja pemerintahan yang sekarang.
Dan juga tingkat kepuasan publik sudah dirilis beberapa lembaga survei.
Dua di antaranya adalah hasil survei SMRC dan juga Kedai Kopi yang menempatkan tingkat kepuasan terhadap kinerja Jokowi JK.
Di angka yang cukup tinggi meski dengan catatan-catatan tertentu.
Dan untuk membahas topik Prime News malam ini di studio sudah hadir ada Sirojudin Abbas,
Direktur Program SMRC, dan juga Nasir Jamil, politikus dari PKS, dan nanti akan bergabung bersama kita.
Ada Henry Satrio, juru bicara Kedai Kopi. Selamat malam, Bapak-bapak.
Saya ingin langsung tentunya ke Pak Abbas dulu ini.
Persen, angkanya cukup tinggi ya. Kalau
Kalau kemudian kita bandingkan dengan pemerintahan sebelumnya di periode pertama di tahun yang sama.
Itu kan sekarang justru hasilnya lebih positif gitu ya, lebih baik dibandingkan yang sebelumnya.
Ini mengukurnya dari mana ya?
Indikatornya apa sih yang membuat masyarakat itu puas terhadap kinerja pemerintahan sekarang? Well,
Ada dua model yang kita gunakan untuk menguji tingkat kepuasan publik.
Yang pertama, pada pertanyaan langsung kita kepada warga.
Seberapa puas warga terhadap kinerja Pak Jokowi saat ini.
Lalu kita mendapat jawaban langsung, sangat puas.
Cukup puas, kurang puas sampai tidak puas ada. Gitu.
Dari survei terakhir yang kita laksanakan 3 sampai 10 September.
Kita menemukan 61% yang menyatakan puas, 7% mengatakan sangat puas.
Jadi total yang puas dengan kinerja Pak Jokowi itu 68%.
Itu sedikit naik dari bulan Mei, survei bulan Mei, itu di kisaran 67% kira-kira gitu.
Naik 1% ya. Nah, indikatornya apa saja itu?
Itu pertanyaan pertama kali.
Nah, kita juga konfirmasi dengan sejumlah indikator kinerja pemerintah.
Terutama kinerja Presiden Jokowi dalam sejumlah aspek.
Dan apa namanya?
Kondisi keamanan secara keseluruhan.
Nah, soal hukum misalnya, soal penegakan hukum, pemberantasan korupsi.
Lalu soal kinerja institusi hukum, lalu ekonomi, ini soal ekonomi rumah tangga.
Seberapa positif menilai misalnya kondisi ekonomi rumah tangga saat ini dibanding tahun lalu.
Dan seberapa optimis tahun depan dibanding saat ini?
Juga pada ekonomi nasional kita tanya juga seberapa baik persepsi publik.
mengenai kondisi ekonomi rumah tangga
Ekonomi nasional dibanding tahun lalu, lalu dilihat ke depan seberapa optimis. Baik.
Nah, terhadap sejumlah kebijakan kita juga menguji tingkat kepuasan.
Sejumlah indikator utama misalnya soal program infrastruktur.
Itu banyak variabelnya termasuk pembangunan jalan di Jakarta, di Pulau Jawa, di luar Jawa.
Pembangunan jalan tol, dan infrastruktur transportasi lain, energi.
Yang lain juga ada, termasuk misalnya.
Dalam hal penciptakan lapangan kerja, pengurangan kemiskinan, bidang kesehatan.
Faktor-faktor yang tadi Pak Abbas katakan.
Di ekonomi kah, polhukam kah, Kesra kah, atau keamanan?
Bisa di.
Bukan akumulasi dari semua indikator.
Cuma kita menguji pada aspek itu seberapa tinggi kepuasan publik.
Misalnya dalam hal program infrastruktur itu yang menyatakan puas di bidang itu mayoritas.
Yang mengatakan sama saja juga cukup lumayan, tapi yang mengatakan tidak puas makin sedikit.
Lalu di sektor yang lain juga terlihat ada perbaikan, kita bandingkan dengan tahun lalu kan, dan juga trennya.
Nah, kita melihat dalam 4 bulan terakhir sejak Mei.
Di semua indikator itu menunjukkan ada tren positif, perbaikan.
Tetapi kita mencatat ada pergerakan positif.
Yang puas dengan program penciptaan lapangan kerja dan pengurangan pengangguran.
Meningkat dibanding bulan Mei dan bulan sebelumnya.
Dari survei sebelumnya. Dan juga kita mencatat orang yang mengatakan tidak puas dengan program.
Penciptaan lapangan kerja misalnya lebih sedikit dibanding yang mengatakan puas.
Sebagiannya mengatakan tidak banyak perubahan.
Nah, secara keseluruhan ini memberikan penjelasan soal indikator-indikator kinerja yang terlihat makin positif.
Kita sama-sama lihat grafiknya di layar mana? Oke, baiklah di layar ini kita lihat.
Sama-sama seperti apa. Oke, ini dia.
Ini ya. Jadi yang puas terhadap pemerintahan Jokowi JK salah satunya ditopang oleh masalah pembangunan infrastruktur.
Ya, jadi memang kita tentu hormati hasil survei ini.
Karena survei itu kan biasa mencoba untuk membangun persepsi publik.
Dan tentu saja bisa objektif.
Nggak bisa objektif menurut
Tapi kalau kita mau lihat sebenarnya, kalau kita lihat misalnya janji janji yang disampaikan oleh presiden saat nyapres beberapa tahun yang lalu.
Ya kan, itu ada bagaimana janji di bidang energi, ya, kemudian infrastruktur dan transportasi.
Bidang pertahanan, keamanan, kemudian pertanian, pendidikan, kesehatan, dan lain sebagainya.
Kalau ditanya sama saya, sebenarnya belum memuaskan.
Belum memuaskan karena justru kalau kita lihat belakangan ini.
Ya, suasana kan seperti banyak kegaduhan.
Politik kita gaduh, ya, ekonomi kita juga, utang kita juga semakin menumpuk, ya kan.
Justru kita bagaimana membayar utang, ya berutang kadang membayar utang dan lain sebagainya.
Jadi ini hal-hal seperti inilah yang kemudian harus dicermati oleh pemerintahan sekarang ini.
Nah, karena itu saya ingin katakan justru kalau kita.
Memberikan informasi-informasi yang justru sebaliknya itu menjadi racun khawatir.
Menjadi racun bagi pemerintahan sekarang.
Sehingga pemerintah sekarang merasa puas dengan apa yang mereka sudah lakukan.
Padahal kejadiannya tidak seperti itu.
Tapi ini kan dilakukan juga secara apa namanya?
Ya, saya katakan bahwa apa yang mereka lakukan ini seperti racun.
Ada metodenya begitu.
Tapi hati-hati juga ya dalam menyikapi ini semuanya.
Artinya pemerintah ya, apalagi kan yang efektif kan 3 tahun saja.
Tahun keempat, tahun kelima sudah nggak efektif lagi pemerintahan.
Apalagi partai-partai politik di tahun keempat.
Dan tahun keempat itu sudah mempersiapkan partai mereka untuk menghadapi bagaimana pilkada.
Apalagi pilkada tahun 2018 ada tiga yang setengah orang Indonesia ada di situ.
Jawa Timur, Jawa Tengah, dan Jawa Barat.
Nah, karena itu kan konsentrasi di sana.
Nah, karena itu menurut saya memang 3 tahun inilah sebenarnya pemerintah itu efektif. Nah,
Nah, kalau kita lihat suasana.
Misalnya penegakan hukum ya.
Penegakan hukum, ya kemudian suasana dan situasi politik kita.
Juga menurut saya belum kondusif.
Ya bisa jadi karena
Merasa belum kondusif?
Iya, kalau kita lihat kegaduhan-kegaduhan yang terjadi.
Ya bisa jadi karena apa?
Karena bisa jadi ya.
Saya juga tidak bisa mengatakan bahwa apa yang saya katakan ini benar.
Tapi paling tidak ketika seorang presiden tidak memegang kekuasaan di partai politik.
Dia tidak bisa.
Melakukan apa istilahnya itu.
Ya, meredam situasi.
Bahkan partai politik pendukung utama justru sering berseberangan dengan presiden dalam hal-hal tertentu.
Nah, ini barangkali ke depan harus dipikirkan oleh partai-partai politik.
Ketika mereka kemudian mengusung seorang calon presiden.
Baik, itu yang kemudian saya ingin tanyakan.
Masalah kegaduhan politik ini apakah juga berpengaruh terhadap kepuasan masyarakat?
Terhadap kinerja pemerintahan Jokowi JK.
Apakah tercermin dalam survei? Nanti kita akan bahas setelah jeda berikut ini.
CNN Indonesia Prime News akan segera kembali.
Ya, kembali di CNN Indonesia Prime News.
Sudah bergabung bersama kita.
Juru bicara Kedai Kopi Henry Satrio.
Mas Henry, selamat datang.
Bukan karena macet kan ya?
Tapi kan kalau hasil surveinya yang dirilis tidak terlambat ya.
Sebetulnya lebih menikmati Jakarta aja.
Pembangunan infrastruktur kan sedang berlangsung.
Karena itu yang menjadi salah satu indikator tingkat kepuasan.
Anda juga di kedai kopi juga mengeluarkan survei yang hasilnya kurang lebih hampir sama.
Sebetulnya.
Jadi memang infrastruktur ini menjadi salah satu hal.
Yang memuaskan lah.
Jadi artinya memang Pak Jokowi menjanjikan infrastruktur.
Dan infrastrukturnya memang dibangun.
Tapi kalau dilihat dari ketidakpuasan.
Kemudian komentar pernyataan terbuka tentang kondisi Indonesia saat ini.
Jawabannya sama gitu.
Tentang masalah ekonomi.
Jadi memang masalah ekonomi ini kan sebetulnya kalau kita terjemahkan dengan mudah.
Masalah perut rakyat aja.
Ekonomi itu sebetulnya jawabannya macam-macam.
Ada harga sembako mahal.
Kemudian penghasilan berkurang.
Nah, ini sebetulnya harus jadi perhatian presiden.
Jadi jangan sampai terlalu fokus infrastruktur.
Tapi terus kemudian lupa perut rakyat.
Dan itu yang menjadi salah satu catatan sebetulnya yang dikeluhkan oleh masyarakat.
Artinya betul ya.
Apa yang kemudian saat ini banyak dikeluhkan mengenai daya beli masyarakat yang menurun?
Itu tercermin juga.
Dan kemudian infrastruktur ini kan tricky, Mbak Eva.
Jadi karena baru bisa dinikmati nanti 10-15 tahun.
Tapi pada saat pelaksanaannya seperti sekarang ini rakyat juga memberikan pengorbanan dirinya gitu kan.
Seperti ya kita juga berkorban bermacet-macet ria.
Kita juga berkorban ya lebih berdebu, lebih kotor dan lain-lain.
Tapi intinya itu kita pahami.
Sebagai sebuah proses membuat negara ini lebih baik lagi gitu kan.
tapi tetap saja
Satu kemudian yang tadi menjadi catatannya Bang Nasir adalah masalah kegaduhan politik.
Apakah itu kemudian juga mempengaruhi persepsi masyarakat terhadap kinerja pemerintahan?
Itu jadi masalah yang kedua pada saat ditanya tentang bagaimana kondisi Indonesia saat ini.
Yang pertama mereka mengatakan memang masalahnya ada di ekonomi, harga mahal.
Kemudian yang kedua, kami menyebutnya demokrasi yang sedang diuji.
Karena di situ ada hoax, kemudian ada sara, kegaduhan, dan lain-lain.
Termasuk beberapa kegaduhan kegaduhan yang ditimbulkan oleh pemerintah sendiri gitu.
Misalnya seperti Perpu Ormas dan lain-lain.
Tapi saya sudah bisa menduga itu karena memang setahun belakangan ini Pak Jokowi nampaknya lebih disibukkan dengan isu Polhukam gitu ya.
Ya, Polhukam ini menyangkut toleransi.
Makanya kemudian tiba-tiba ada UPKPIP itu yang menangani Pancasila.
Terus kemudian ada apa namanya saya Pancasila, kampanye dan lain-lain.
Tapi kan ini semuanya kalau kita tarik lagi bersumbernya dari Pilkada Jakarta gitu.
Kemudian yang mungkin hasilnya tidak sesuai dengan yang diinginkan pemerintah.
Jadi banyak hal seperti itu.
Tapi sampai saat ini akhirnya itu terus ada terus gitu ya.
Bahkan saya sebetulnya agak prihatin juga bagaimana masyarakat menyikapi ini.
Karena ada yang melenceng dikit, sedikit sedikit dilaporkan, sedikit sedikit dilaporkan.
Bahkan ada satu orang yang melaporkan hampir semua provinsi gitu.
Tapi nyatanya survei yang dikeluarkan ada dua yang hampir waktunya hampir berbarengan ini menunjukkan kepuasan terhadap kinerja pemerintah begitu ya.
Nah, bagaimana sih sebetulnya partai politik menyikapinya?
Karena dalam survei SMRC juga disebutkan.
Survei mengenai partai politik ya.
Salah satunya PKS juga yang angkanya juga tidak terlalu sudah baca kan ya.
Survei partai politik PKS 4,4 saya baca.
Wah, saya lupa.
Oh ya, ada saya lihat ya.
Tidak memilih. Nah, survei-survei semacam ini tuh sebetulnya kalau dari partai politik tuh bagaimana?
Ini kan sebenarnya penting bagi partai politik.
Ya, jadi survei ini menurut saya bagi partai politik baik yang ada di pemerintahan maupun yang ada di luar pemerintahan itu penting untuk mengawasi kebijakan pemerintah.
Jadi jangan sampai kemudian karena dia berada di pemerintahan lalu kemudian tidak berusaha untuk mengawasi.
Jadi kebijakan-kebijakan yang dilakukan oleh pemerintah, lalu hasil survei yang dilakukan oleh para surveyor ini tentu kan memberikan masukan bagi partai politik.
Sejauh mana mereka kemudian bersuara mengawasi kebijakan ini. Nah, karena itu kita juga menyadari bahwa sebagai partai oposisi, ya walaupun tidak dikenal dalam kasanah politik Indonesia, kita berusaha ya untuk mengkritisi.
Memang tones kami itu belum begitu kuat ketika apa namanya untuk mengkritisi kebijakan-kebijakan pemerintah ya.
Gerindra misalnya satu lagi diharapkan sebenarnya menjadi ini ya.
Menjadi penyeimbang, ya, penyeimbang untuk mengkritisi kebijakan-kebijakan pemerintah.
Tapi memang tahun ketiga ini kita sadari bahwa memang tones kami itu belum begitu tinggi sehingga rakyat belum bisa menangkap bahwa kami memang benar-benar mengkritisi ya kebijakan pemerintah.
Sehingga bisa jadi survei ini juga mencerminkan hal itu. Ya, tapi tentu saja mudah-mudahan ini nanti akan lebih baik ke depan.
Baik, kita kalau bicara survei yang dikeluarkan salah satunya juga.
Melakukan survei terhadap elektabilitas calon presiden 2000.
Nah, ini adalah data keterkaitan partai politik begitu ya?
Ini SMRC ya, Pak Abbas? Atau kedai kopi?
SMRC ya, ini korelasi partai politik terhadap pilihan calon presiden.
Nah, ini silakan ditanggapi.
Kalau ini sebetulnya ini cross tabulasi untuk melihat kecenderungan pilihan warga yang mendukung partai politik.
Nah, yang penting dilihat adalah ini soal konsistensi pemilahan antara partai partai yang masih berseberangan dengan posisi sebagian partai yang mendukung pemerintah.
Misalnya PKS dan.
Kita melihat ada konsistensi dukungan ke calon yang diusung sebelumnya.
Jadi hanya Gerindra yang tinggi itu, di situ baru kemudian PKS.
Karena memang jauh-jauh hari Golkar sudah memberikan sinyal sebetulnya ya untuk memberikan dukungan kepada Presiden Jokowi.
Memang di situ kalau kita lihat Partai Amanat ya yang berada dalam kubu pemerintah ya juga memberikan sikapnya seperti itu.
Durasi yang mungkin agak kurang konsisten di situ.
Jadi kita tetap konsisten gitu ya.
Mudah-mudahan sampai 2019 masih seperti itu.
Masih merasa tetap konsisten begitu ya.
Padahal kan survei yang ada saat ini menunjukkan kepuasan terhadap kinerja pemerintah. Kenapa mesti
Ya sebenarnya kan ada juga survei.
Survei lain juga ada.
Ada survei lain?
Yang menunjukkan ketidakpuasan terhadap pemerintahan sekarang.
Emang survei bisa diarah arahkan begitu ya?
Ya, mungkin waktunya berbeda, kemudian respondennya berbeda.
Waktu berbeda, responden berbeda juga mempengaruhi hasil survei itu.
Satu survei misalnya menunjukkan bahwa kepuasan mereka kepada Jokowi itu rendah.
Bahkan elektabilitas Jokowi itu 36 sekian persen.
Nah, memang masih di atas Prabowo.
Tapi ini kan menunjukkan artinya sebagai seorang presiden yang ke sana kemari belusukan dari satu kota ke kota lain.
Seharusnya tidak seperti itu angkanya.
Biasanya bisa di atas 50%.
Tapi dengan kondisi sebagai seorang presiden yang banyak belusukan, meresmikan ini.
Menyerahkan ini, memberikan ini dan lain sebagainya.
Justru menurut survei tersebut hanya sekitar 36, sekian persen.
Itu artinya memang ada masalah.
Dengan tingkat kepuasan terhadap pemerintahan yang sekarang.
Oke, kembali ke pertanyaan. Kalau soal itu saya kira perlu respon, saya kira gini.
Kalau soal pertanyaan elektabilitas itu biasanya ada beberapa model.
Yang pertama pertanyaan terbuka tanpa daftar nama.
Siapa saja bisa disebut.
Nah, dalam pertanyaan terbuka seperti itu.
Memang elektabilitas Pak Jokowi itu di kisaran 38,5%.
Lalu Pak Prabowo turun dari survei sebelumnya di angka 17, sekarang jadi tinggal 12.
Sementara Pak Jokowi dari 34 di pertanyaan terbuka di Mei, sekarang naik jadi 38.
Sekitar 4% naik.
Itu di pertanyaan terbuka, memang masih di bawah 40%.
Tapi ketika diberikan daftar nama, ini kan soal teknik.
Ilmiah yang kita gunakan.
Kita berikan daftar nama.
Nama-nama yang sudah beredar.
Itu elektabilitas berubah.
Karena orang yang sebelumnya masih mengambang, tiba-tiba dengan diberikan daftar nama.
Dia memilih pada tokoh tertentu.
Nah, itu ada peningkatan Pak Jokowi di angka 45 something.
Oke, setelah diberikan pilihan nama. Pilihan nama.
Lalu kalau kita simulasikan dengan jumlah orang yang semakin kecil, elektabilitasnya terus meningkat.
Dengan pertanyaan head to head antara Pak Prabowo dengan Pak Jokowi.
Karena yang paling kuat setelah Pak Jokowi ya Pak Prabowo.
Itu bisa mencapai, ya ini angkanya.
Dengan pertanyaan terbuka ini, tanpa daftar nama.
Nah, pada head to head Pak Jokowi dengan Pak Prabowo itu sudah sampai di angka 57% something.
Angka ini lebih tinggi lagi kalau dihadapkan dengan lawan yang lain.
Itu artinya apa?
Elektabilitas itu tergantung pertanyaannya.
Kalau pertanyaan terbuka, orang bisa menyebut siapa saja memang masih di bawah 40.
Tapi kalau pertanyaan semi terbuka dengan memberikan daftar nama itu sudah di atas 45.
Tapi kalau head to head ya sudah begitu.
Dengan asumsi belum ada calon lain selain Pak Jokowi dan Pak Prabowo yang punya elektabilitas.
Kalau Bang Nasir keluar nggak kan?
Bang Nasir katanya mau maju jadi presiden juga.
Kita belum masuk barangkali.
Belum masuk radar kita ya kan.
Mungkin nanti 2018 baru masuk radar.
Nah, kedai kopi agak berbeda memang.
Kami memang sejak awal tidak ingin ada pengkultusan dua tokoh ini.
Makanya kita sebetulnya lebih banyak ke cawapres waktu itu.
Nah, pertanyaan elektabilitas Pak Jokowi itu kita bandingkan saja.
Makanya kemudian hasilnya Pak Jokowi sekitar 44-an persen.
Yang pilih selain Jokowi lebih banyak.
Nah, itu mirip-mirip lah sama hasilnya Bang Sirojudin Abbas waktu.
Yang waktu semi terbuka kan 45-an.
Nah, itu sebetulnya lebih apa, kita menarik juga.
Karena begitu kita katakan Jokowi dan selain Jokowi.
Memang kita nggak perpanjang lagi.
Walaupun beberapa sih kita tanya juga.
Nah, itu selain Jokowi siapa?
Kira-kira ya banyak.
Ada Prabowo, ada Sohibul Iman lah, kemudian ada TGB Zainul Majdi, ada Gatot Nurmantio.
Cuma kita memang oh ya sudah itu aja.
Tapi artinya begini.
Artinya kepuasan terhadap kinerja pemerintah itu angkanya.

Tapi kemudian kalau ditanya siapa.
Siapa presiden yang akan dipilih, ternyata angkanya jauh lebih rendah.
Artinya tidak ada korelasi begitu.
Mirip seperti Pilkada DKI.
Kan itu ketika responden ditanya apakah mereka puas dengan kinerja pemerintahan DKI ketika Ahok ya dan Jarot menjadi gubernur.
Ya mereka puas.
Ketika ditanya apakah mereka ingin ada pemimpin alternatif.
Ya, mereka juga menjawab seperti itu.
Jadi satu sisi masyarakatnya juga rasional.
Satu sisi mereka mengakui.
Adanya satu kinerja sehingga mereka melihat ada perkembangan, ada kemajuan.
Tapi sisi lain juga mereka melihat ya ada keinginan ya adanya pemimpin baru di DKI waktu itu. Ya.
Itu artinya memang tinggal nanti gaya dan stylenya presiden.
Apakah masih bertahan sampai 2018 sehingga 2019 peluangnya bisa terpilih kembali.
Nah itu dia, apa faktor-faktor yang nanti akan mempengaruhi elektabilitas tinggal 2 tahun lagi.
Tapi kita akan bahas setelah jeda.
Tetap bersama kami, CNN Indonesia Prime.
sampai jumpa hari
Ya, kembali kita bahas masalah survei, hasil survei elektabilitas Presiden Joko Widodo.
Dan juga calon yang lain gitu ya.
Kalau tadi pertanyaannya adalah saat ini kinerja pemerintah sangat tinggi.
Tapi kemudian kok tidak secara serta merta langsung linear gitu dengan tingkat elektabilitas Presiden Joko Widodo gitu.
Mungkin berbagai hal mungkin bisa terjadi dalam 2 tahun ini.
Apa saja sih sebetulnya yang bisa mempengaruhi elektabilitas itu?
Ada faktor sosiologis yang mungkin bisa mempengaruhi.
Misalnya perubahan demografi.
Itu juga berubah.
Misalnya pemilih semakin ke sini makin kritis.
Dan makin vulnerable juga pada saat yang sama dengan mobilisasi isu termasuk hoax lewat media sosial.
Semakin terbuka warga terhadap media sosial terutama.
Padahal kondisi pendidikan warga mayoritasnya belum begitu kritis terhadap informasi.
Maka semakin rentan mereka terhadap mobilisasi opini.
Dasar informasi yang kuat.
jadi sangat berpengaruh terhadap pilihan
Ya, terhadap pilihan.
Lalu juga itu perubahan teknologi dan demografi.
Juga perubahan sosial ekonomi warga saat ini.
Dan juga perubahan pendidikan dan kesehatan yang semakin membaik.
Itu cenderung meningkatkan awareness orang terhadap kondisi politik.
Hal lain adalah ini soal mobilisasi.
Mobilisasi yang tak kalah penting.
Karena ingat, isu SARA itu terkait dengan bagian terpenting dari semua individu.
Ini soal identitas kita sebagai orang mana gitu dari etnik.
Sebagai identitas berdasarkan agama dan seterusnya.
Dalam survei tercermin atau tidak, Pak Abbas?
Untuk Presiden Jokowi ini isu-isu seperti itu yang cukup berpengaruh.
Kita monitor terus misalnya, apakah semakin ke sini warga semakin toleran.
Dengan perbedaan agama, perbedaan etnis, seterusnya.
Hasilnya kelihatan semakin committed warga dengan konservatisme agama.
Misalnya lihat dari ritual, lihat dari misalnya kesediaan mereka.
Memilih calon pemimpin dari agama yang berbeda gitu.
Semakin negatif efeknya terhadap demokrasi.
Karena itu artinya warga kita semakin sulit menerima perbedaan.
Dan kalau kita lihat dari tren soal toleransi ini.
Menolak pemimpin yang non muslim.
Lalu mereka juga cenderung menolak non muslim untuk berpartisipasi dalam politik kepemimpinan misalnya.
Tetapi mereka cukup toleran dalam aspek-aspek ritual.
Kalau beragama beribadah saja boleh.
Tetapi jangan coba-coba jadi pemimpin.
Karena orang Islam cenderung kurang mau jadi pemimpin.
Itu artinya dari sisi toleransi Muslim Indonesia ini toleran dalam ritual.
Tetapi tidak toleran dalam politik.
Yang moderat artinya yang nggak apa-apa kok.
Kalau misalnya ada non muslim yang jadi pemimpin di komunitas kita, di pemerintahan atau apa.
Kalau dari PKS sendiri melihat fakta yang tadi baru diungkapkan kurang lebih terjadi di dalam internal PKS gitu.
Sebenarnya begini, kita kan dalam konteks bahwa ada kelompok yang ingin pemimpin itu adalah muslim.
Itu kan sesuai dengan keyakinannya.
Sesuai dengan pemahamannya.
Dengan background pengalamannya.
Sementara yang tadi kalangan moderat juga demikian, ya kan.
Di beberapa tempat di Indonesia ini juga ada seperti itu.
Ya, ada kepala daerah yang di situ mayoritas umat Islam.
Tapi ternyata pemimpinnya mungkin bukan muslim gitu ya.
Ini kan menunjukkan bahwa ada semacam toleransi juga.
Tadi kalau katakan bahwa toleransi di ritual lebih besar.
Kemudian toleransi bilang politik kekuasaan itu jarang terjadi.
Tapi kenyataannya ada seperti itu.
Dan bahwa memang Pilkada DKI itu kemudian memberikan spektrum yang luas.
Nah, itu kemudian menjadi isu.
Menjadi isu menurut saya yang kemudian sampai sekarang itu tetap ada.
Apalagi perkembangan media sosial.
Jadi isu-isu itu, pemikiran-pemikiran itu disampaikan lewat media sosial.
Karena barangkali di media mainstream mereka tidak mendapat tempat.
Mereka menyampaikan opini mereka, cara pandang mereka.
Bagaimana mereka melihat politik dan kekuasaan.
Tapi ini kan upaya pendewasaan ya.
Pendewasaan bagaimana kemudian kita bisa menyikapi ini semuanya.
Oke, seberapa besar sebetulnya pengaruh media sosial dalam persepsi publik terhadap calon pemimpinnya?
Kalau dari hasil surveinya Kedai Kopi ya.
Justru media sosial tidak menjadi yang paling terpercaya dibandingkan media konvensional.
Yang paling terpercaya itu masih televisi.
Karena mungkin visual bisa dilihat dan lain-lain.
Baru kemudian ada surat kabar, radio, dan lain lain.
Tapi kemudian media sosial, kemudian grup pertemanan ini.
Tidak menjadi hal yang dipercaya sebetulnya.
Nah, tapi berkaitan dengan politik identitas tadi.
Memang setelah Pilkada Jakarta atau pada saat proses Pilkada Jakarta.
Faktor agama menjadi, apakah agama menjadi penentu pilihan Anda itu?
Jadi itu menurut saya catatan yang memang cukup mengagetkan sih.
Nah, kemudian yang kedua adalah.
Selain tadi, nampaknya kalau dari hasil survei kemarin itu.
Masyarakat sudah menilai mana janji yang sudah terpenuhi dan mana janji yang belum terpenuhi.
Presiden. Janji presiden.
Nah, itu mereka memilih.
Walaupun ada juga beberapa yang memang sangat konservatif dalam memilih.
Jadi misalnya pada saat ditanya kenapa tidak memilih Jokowi.
Ya pokoknya enggak gitu.
Jawabannya itu tuh ada juga.
Tapi mereka bisa.
Memahami atau bisa memilah kira kira janji apa yang sudah terpenuhi dan janji apa yang belum.
Jadi jangan dianggap kemudian masyarakat juga tidak memahami itu gitu.
Dan saya rasa per hari ini atau kemarin sore kalau saya tidak salah.
Hasil survei kami itu ya termasuk SMRC kelihatannya juga ditanggapi oleh Pak Jokowi.
Karena kemudian pada saat beliau mengadakan acara itu gaya komunikasinya diubah.
Jadi selalu bertanya nama saya siapa gitu.
Sebelumnya kan nggak pernah.
Sebelumnya menganggap bahwa semua orang sudah kenal Joko Widodo.
Tapi sekarang dibalik gitu.
Nama saya siapa? Begitu disebutkan.
Angkanya masih 48 soalnya ya.
Ya, karena dengan waktu yang sekarang ini, Mbak Eva, kemudian tahun depan ada 3 provinsi di Jawa yang akan melakukan pilkada.
Kemudian di Sulawesi juga banyak.
Di Sumatera juga banyak.
Ini pastinya akan ke distract ke mana mana.
Kedai Kopi meletakkan faktor wakil presiden menjadi salah satu Ya, penentu.
Sangat menentukan sebetulnya.
Jadi tipis saja bedanya.
Kalau saya tidak salah sekitar 40-an persen juga, saya tidak ingat.
Nah, ini dia surveinya ya.
Nah, kalau ini adalah pertanyaan tertutup nih.
Oke, pertanyaan tertutup.
Namanya sudah disediakan. Wapres ya, sudah disediakan.
Namanya ini keluar yang muncul itu dari diskusi internal kedai kopi karena yang pertama.
Kedai kopi dong berarti.
Jadi memang pada saat.
Bang Nasir nggak masuk nih.
Saya masuk di antara tidak tahu itu.
Kan kedai kopi itu kan kelompok diskusi.
Jadi kita munculkan ini diskusi.

Itu kenapa muncul Pak Jusuf Kalla?
Ini memang dilakukan sebelum Pak Yusuf Kalla mengungkapkan.
Tidak akan mencalon lagi.
Tidak akan mencalonkan lagi.
Kemudian ada nama Pak Prabowo Subianto juga kita berpikir mungkin bisa saja nanti Pak Prabowo dan Pak Jokowi bersatu karena ada politik naik kuda itu.
Tapi kalau kita lihat dari sini, jadi kita harus lihat sebetulnya ada nama 4 orang militer yang ada di sini selain Pak Prabowo, itu ada Pak Gatot.
Kemudian Mas AHY.
Tito dan Pak Budi Gunawan gitu.
Dua polisi, dua tentara gitu ya.
Dua ya.
Tiga sebenarnya tentara kalau sama Pak Prabowo.
Tapi ini yang menarik adalah ternyata nama Pak Gatot, Bu Susi itu juga disebutnya.
Ini yang lainnya banyak juga, mungkin ada Pak Nasir juga di situ.
Nah, tapi yang paling penting adalah kan teman teman yang lain konsentrasinya di capres tuh.
Makanya kedai kopi munculkannya wapres lah.
Supaya kita juga tahu juga ini kira-kira ke mana.
Tapi kalau di 2019, kalau dilihat dari rentang sejarah itu kan sebetulnya Pak Prabowo itu lebih pas jadi kingmaker menurut saya.
Karena misalnya ambil di Jakarta dan Bandung itu yang dia usung semuanya jadi tuh.
Tapi kalau dia sendiri yang ikut turun ke gelanggang, dia belum pernah menang.
Bukan kalah terus, tapi belum pernah menang.
jadi alangkah baiknya juga nanti misalnya di dua ribu sembilan belas
Mungkin beliau bisa jadi poros tengah gitu ya.
Kumpulkan tokoh nasional, tentukan saja kira-kira siapa yang bisa menyaingi Pak Jokowi.
Itu akan lebih seru menurut saya ketimbang dia lagi yang turun gitu.
Karena mungkin sama saja seperti mengizinkan Pak Jokowi dua periode mungkin.
Lebih enak ketahuan.
Tapi jangan-jangan melihat survei tadi nanti Pak Prabowo berpikir untuk.
Enggak, karena kan ini kan masih jauh juga.
Even PDIP pun belum menentukan siapa yang akan diusung.
Ya, saya pikir pilkada nanti di tiga provinsi, Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur itu juga akan mempengaruhi konstelasi politik untuk pilpres ke depan.
Apalagi kalau kemudian apa namanya putusan Mahkamah Konstitusi ya soal presiden threshold itu. Ya.
Ini kan menarik juga sebenarnya.
Artinya kalau misalnya tidak ada itu, maka barangkali banyak, ya bukan banyak, mungkin ada beberapa ya bakal calon presiden.
Yang mungkin muncul.
Sehingga ini juga akan mewarnai dinamika politik dan pilpres ke depan menurut saya.
Baik, apalagi tadi dari hasil survei, mohon maaf saya potong.
Memilih Pak Jokowi, tapi kemudian ada 52.
Artinya memang masyarakat masih menginginkan calon alternatif begitu ya?

Artinya kan masyarakat ingin calon alternatif.
Tapi kita akan bahas setelah jeda berikut ini.
Tetap bersama kami, CNN Indonesia Prime News segera kembali.
Kembali kami lanjutkan dialog.
Kalau tadi dari hasil survei artinya masyarakat masih menunggu ada calon alternatif.
Iya, sebetulnya itu buat kedai kopi.
Sesuatu yang membahagiakan.
Jadi artinya ternyata masyarakat tidak hanya tergantung pada tokoh Jokowi Prabowo atau Prabowo Jokowi gitu.
Jadi mereka masih juga menyebutkan banyak nama yang bisa menjadi pemimpin.
So artinya kita perlu tenang karena Indonesia ternyata tidak pernah kehabisan pemimpin. Gitu kan.
Ya, tapi selama bahwa presiden dan wakil presiden itu diusung oleh partai politik dan gabungan partai politik.
Ya seberapa mampu bakal calon presiden itu menggait dukungan dari partai politik. Gitu.
Kecuali memang tidak ada misalnya ketentuan yang mengatur bahwa ada syarat untuk menjadi capres dan cawapres.
Tapi kalau kemudian itu ada, ya tentu partai politik menjadi primadona.
Tapi kan sekarang minimal partai politik kan harus melihat rakyat juga, ternyata tidak dikultuskan banget kok ini Prabowo sama Jokowi gitu kan.
Kalau Pak Jokowi sih saya yakin hampir pastilah maju gitu kan.
Relawan tiba-tiba minta Pak Jokowi jangan maju kali ya, baru mungkin dia nggak maju gitu.
Tapi saya kira tidak bisa dengan simplifikasi seperti itu, misalnya bahwa yang 48 itu akan pasti tidak milih Jokowi.
Karena kan belum kelihatan itu terpecah juga.
Kalau orang-orang yang misalnya memilih Gatot, memilih tokoh yang lain di kita nama, ketika nama dia tidak ada, belum tentu semuanya menolak Jokowi.
Bisa yang 48 itu udah otomatis akan memilih alternatif.
Misalnya orang yang memilih Bu Mega, orang yang memilih Pak Yusuf Kalla sebagai calon gitu presiden di 2019, ketika nama dia tidak ada, nama Pak Yusuf Kalla tidak ada, dihadapkan pada dua orang misalnya, belum tentu semuanya akan.
Lawan dari Pak Jokowi.
Akan memilih lawan Pak Jokowi atau tidak memilih Pak Jokowi.
atau sama sekali tidak memilih
bisa jadi terdistribusi dengan apa namanya dengan
Bisa jadi terdistribusi dengan.
bisa jadi terdistribusi dengan apa namanya dengan
terdistribusi secara random gitu
Itu secara random gitu.
Secara random terdistribusi mungkin juga proporsional.
Makanya saya kira logik bahwa yang misalnya 38 atau 45 lalu sisanya itu anti Jokowi belum tentu.
Karena ketika nama-nama itu tidak ada, dihadapkan pada dua atau tiga calon, maka orang yang tidak memilih itu bisa terdistribusi secara.
ya mau tidak mau memilih sendiri
iya bisa terdistribusi
Bisa terdistribusi dengan.

Jokowi tinggal berapa persen lagi?
Jadi saya kira kalau kita melihat situasi saat ini, maka memang kita belum punya tokoh alternatif.
Nah, tugas partai politik saya kira menggunakan event pilkada serentak di 2008 itu juga mestinya digunakan untuk mencari tokoh tokoh alternatif lagi.
Selain Pak Prabowo dan lain gitu.
Antara Pak Prabowo.
Dengan yang ketiganya.
Itu terlalu jauh. Yang ketiga itu.
Pak SBY di kisaran kurang dari
Lalu ke bawahnya.
Kecil-kecil. Gitu.
2% dan 0,3, 0,2.
Nah, itu artinya apa?
Partai politik punya.
Kewajiban untuk melihat.
Yang mungkin diajukan.
Indonesia sebagai alternatif.
Pemimpin baru ke depan.
Karena sampai saat ini memang.
Belum ada. Ya, dan calon presiden.
Dan wakil presiden juga diajukan oleh.
Partai politik. Jadi tugas Anda.
Bang Nasir dan
Memang ada problem memang kaderisasi.
Di tubuh partai politik ya, dan tentu.
Saja kemudian kalau popularitas.
Barangkali dia populer ya, tapi tentu.
Ketika bicara elektabilitas belum tentu.
Nah, ini kan persoalan juga. Jadi memang.
Secara langsung, kepala daerah secara langsung.
Ini kan banyak pernik-perniknya itu, banyak.
Variabelnya dan kadang-kadang tidak.
Bisa diduga begitu ya, walaupun.
Angka-angka itu sudah survei, tapi belum tentu.
Angka itu kemudian muncul nanti ketika hari H.
Karena masih ada waktu 2 tahun lagi.
Jangan-jangan nanti akan ada kejutan. Gitu ya.
Sayang sekali kita harus hentikan dialog kita.
Di sini Bapak-bapak, terima kasih sekali lagi.
Kita akan tunggu sama-sama kejutannya.
Di mungkin jelang-jelang.
Injury time ya 2000.
Pak Jokowi juga udah di ujung kok.
Di ujung, semuanya di ujung. Semuanya di ujung ya.
Tapi menurut saya 2018 itu akan.
Nampak setelah pilkada.
Di tiga provinsi besar itu.
Akan lihat ke mana kecenderungan.
Indonesia ini akan dipimpin oleh siapa.
Baiklah, kita akan tunggu sama-sama.
setidaknya di dua ribu delapan belas
Bapak-bapak, terima kasih sudah hadir di.
CNN Indonesia Prime News malam ini.
Dan rangkuman fokus bahasan kami.
Malam ini akan segera hadir CNN Indonesia.
Prime News segera kembali.